Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Setiap manusia akan Allah uji.
Baik dengan sesuatu yang menyenangkan.
Maupun sesuatu yang tidak akan kita sukai.
Seperti halnya sakit.
Sebagai seorang muslim, kita wajib meyakini.
Bahwa meski tidak menyenangkan,
Sakit adalah bentuk ujian Allah.
Yang harus disikapi dengan kacamata hikmah.
Karena ujian sejatinya akan menghantarkan kita.
Pada banyak kebaikan.
Nah, lantas bagaimana kita sebagai seorang muslim
Harus menyikapi ujian di kala sakit ini?
Nah, hari ini insya Allah kita akan membahas tema.
Terkait sabar di kala sakit.
Seperti biasa bersama Ustadz kesayangan kita semua.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sehat ya Ahilman ya.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Tampak lebih segar ini ya hari ini ya.
Ada yang berbeda?
Ahilman, hari ini temanya sangat menarik.
Terkait sabar di kala sakit.
Nanti kita akan bahas ya.
Terkait sabarnya itu apa.
Dan kemudian bagaimana kita sebagai seorang muslim.
Juga menyikapi rasa sakit.
Itu seperti apa?
Nah, bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Kalau bicara sabar di kala sakit.
Apa yang seharusnya kita lakukan?
Atau kita sebagai seorang muslim menyikapi sakit itu seperti apa?
Saya tertarik dengan apa yang tadi.
Mbak Mila sampaikan di awal ya.
Bahwa yang namanya hidup itu.
Tidak akan bisa lepas dari yang namanya ujian.
Ujian hidup itu adalah.
Mau tidak mau, suka tidak suka.
Kita akan bertemu dengan yang namanya ujian.
Dan ujian itu ada dua.
Ada ujian baik.
Maksudnya yang menyenangkan kita.
Yang kedua ada ujian buruk.
Ujian yang tidak menyenangkan kita.
Hal ini bisa dilihat.
Allah Subhanahu wa taala berfirman.
Bisyarri wal khairi fitnah. Dan kami, kata Allah,
Akan menimpakan kepada kamu sekalian.
Dengan sesuatu yang buruk.
Dan sesuatu yang baik.
Fitnah sebagai ujian.
Bukan hanya sesuatu yang tidak enak aja.
Kadang yang enak juga adalah ujian.
Itulah yang digulirkan.
Digilirkan dalam kehidupan kita.
Setiap kita akan ketemu dengan ujian.
Salah satunya ujian sakit.
Nah, bagaimana sikap terbaik kita?
terutama ujian sakit
Terutama ujian sakit.
Tentu ada sikap-sikap yang akan mengantarkan.
Kebaikan di dalamnya.
Kalau ada orang yang ikut ujian.
Hasilnya tidak lulus.
Kira-kira yang salah soalnya atau jawabannya?
Jawabannya pasti ya.
Mungkin belajarnya kurang, persiapannya nggak matang.
Ketika seseorang diuji dalam hidupnya.
Jangan salahkan ujian yang datang.
Untuk menghadapi ujian itu.
Nah, salah satu.
Sikap yang perlu kita hadirkan.
Karena saat orang diuji itu.
Setidaknya ada empat tingkatan.
Orang ketika diuji itu sikapnya.
Ada orang yang marah.
Ada orang yang sabar dengan ujian.
Ini ada yang paling tinggi nih.
Ada orang bersyukur.
Dengan ujian itu.
Kepada hamba tersebut agar.
Di saat ujian datang, hamba itu.
Minta ampun kepada Allah.
Atas dosa yang pernah dia lakukan.
Tidaklah ada satu rasa sakit.
Yang menimpa seseorang.
Kecuali di saat itu Allah sedang.
Yang kedua, ujian itu adalah.
Cara Allah mengangkat derajat hambanya.
Ketika Allah sedang merindukan hambanya.
Maka Allah titipkan ujian.
Kepada dirinya agar hamba tersebut.
Mendekat taat kepada Allah.
Dan kita akui kan, kalau sedang punya.
Masalah, kita bisa lebih dekat sama Allah.
Kalau sedang diuji, kita tuh bisa lebih.
Ingin dekat dan taat sama Allah.
Maka ketahuilah di saat itu.
Allah sedang mengangkat derajat hambanya.
Yang ketiga, ujian itu.
Adalah cara Allah menyiapkan.
Kebaikan untuk hambanya.
Kita tidak akan mungkin bisa merasakan.
Rasa manis kalau kita nggak pernah.
Ngerasain rasa pahit.
Agar kita tahu rasanya manis.
Yang keempat, ujian itu adalah.
Cara Allah mengakui keimanan kita.
Karena seseorang tidak.
Mudah saja mengatakan kita beriman.
Sedangkan dia belum diuji.
Di Al-Ankabut ayat 2 Allah sampaikan.
Dan yang kelima, ujian itu adalah.
Cara Allah menjanjikan surga bagi hambanya.
Ujiannya, makin besar sabarnya.
Maka makin terbuka peluang surga.
Bagi dirinya. Nah, salah satu.
Ujian yang sering menjadi berat.
Untuk kita adalah sakit.
Satu kondisi di mana.
Keadaan dirasa tidak enak ya.
Makan gak enak.
Tidur gak enak.
Beraktivitas gak enak.
Sehat tuh mahalnya luar biasa.
Karena kalau sudah sakit.
Begitu mahalnya nikmat sehat.
Yang Allah berikan. Sehingga.
Di antara lima yang harus.
Kita jaga sebelum lima hal.
Jagalah yang lima.
Sebelum yang lima.
Salah satunya adalah jaga sehatmu.
Sebelum datang sakitmu.
Sikap terbaik kita ketika sakit.
Tentu sikap terbaiknya adalah.
Sabar ketika sakit.
Sabar itu bukan diem.
Sabar tuh gak identik dengan.
Pasrah gitu ya.
Udah mah aku di rumah aja.
Kita mah nunggu ini aja.
Sabar itu artinya.
Dan mengendalikan diri.
Untuk tidak melakukan.
Sesuatu yang dibenci oleh Allah.
Orang yang dikatakan sabar.
Bukan orang yang kemudian mohon maaf.
Dengan ujian yang diterima malah jauh dari Allah.
Tidak. Tapi justru dengan
Keadaan ujian musibah yang dia terima.
Menjadikan dia makin dekat sama Allah.
Maka perhatikan di surat.
Dan kami akan menguji kepada kamu sekalian.
Apa di antara urutannya?
Kelaparan, kekurangan harta.
Termasuk sakit di dalamnya.
Dan yang kelima adalah.
Samarot buah-buahan. Atau makna lainnya adalah.
Ada sesuatu yang menyenangkan.
Tapi jadi ujian.
Atau ada harapan yang tidak kunjung jadi kenyataan.
Berharap A datangnya B.
Maunya begini jadinya begitu gitu kan.
Di ujung ayatnya Allah sampaikan.
Jika engkau sedang diuji dengan lima hal tadi.
Atau salah satunya.
Engkau sedang diberikan kabar gembira.
Siapa orang yang sabar itu?
Orang yang ketika dikasih musibah.
Dia hanya mengatakan kalimat.
Sesungguhnya ini milik Allah.
Dan akan kembali kepada Allah.
Sabar tuh bukan diem.
Sabar itu bukan berarti pasrah dan gak ada usaha.
Tidak. Sabar itu.
Menahan diri dan mengendalikan diri.
Untuk tidak melakukan sesuatu yang.
Dibenci oleh Allah.
Poinnya adalah makin dia dikasih ujian sakit.
Makin dekat sama Allah. Itu.
Jadi nggak ada istilahnya misalnya menggugat takdir Allah.
Tapi kan kadang-kadang tuh namanya manusia.
Ada perasaan tidak terima.
Karena itu tadi.
Ahilman, sesuatu yang nyaman dalam diri.
Kemudian Allah ambil.
Allah gantikan dengan rasa yang tidak enak.
Makanya nanti ada 4 atau 5 lah ya.
Sikap terbaik ketika kita sakit.
Yang paling pertama.
Sikapnya adalah ridho.
Keadaan sakit yang kita dapatkan itu.
Dan bagi orang beriman.
Semua keadaan baik.
Di dalam hadis Nabi SAW sampaikan.
Sungguh menakjubkan perkara bagi orang beriman itu.
Karena bagi orang beriman itu semuanya baik.
Dikasih nikmat dia bersyukur.
Karena itu baik baginya.
Dikasih musibah dia bersabar karena ini baik baginya.
Dengan ketentuan Allah.
Prasangka baik sama Allah.
Maka ini penting ya.
Husnuzon sama Allah tuh penting.
Bahkan kata Nabi,
Janganlah seseorang itu.
Kecuali dalam keadaan.
Husnuzon kepada Allah.
Dan ridho terhadap ketentuan Allah itu.
Level ibadah yang paling tinggi.
Kalau kita mendapatkan keadaan sakit itu.
Masa di mana tubuh ini.
Butuh gitu ya, butuh untuk kemudian.
Merasakan kelelahan, kesakitan itu.
Dan sebenarnya saya berpikirnya gini nggak sih?
Ahilman. Ya jangan sombong sebagai manusia.
Ya benar, benar.
Sehat ya sudah dirasakan, tapi kadang-kadang.
Lupa kan, Allah ambil.
Biar merasakan sakitnya itu.
Ketika kamu sehat harus.
Sama ketika ridhonya kamu dikasih sakit.
Kita ridho Allah kasih sehat.
Tapi ketika Allah kasih sakit.
Iya. Harusnya ridho Ini kalau dalam bahasa gampangnya.
Rasa-rasanya aku berikan.
Kamu sehat tuh berapa lama?
Nah, kenapa ketika aku berikan kau sakit?
Sebentar engkau ngeluhnya luar biasa.
Sama kayak kita dikasih bahagia.
Dikasih sedih. Kenapa pas
Dikasih bahagia kita ridhonya luar biasa.
Tapi ketika dikasih sedih kadang-kadang kita gak ridho.
Bukan kedua-duanya sama dari Allah?
Maka adab yang pertama.
Adalah ridho dengan rasa sakit.
Yang kita terima.
Dan memang manusia tuh punya kecenderungan untuk
Mungkin fokus pada hal-hal yang sifatnya.
Lebih negatif ya Ahilman. Kadang-kadang.
Seperti itu. Makanya mungkin level.
Iman yang kita harus tambah dengan ilmu salah satunya.
Itu juga insya Allah juga menambah.
Supaya kita lebih ridho ya.
Sangat menambah.
Sekarang begini, kalau ada dua hal ya.
Antara nikmat dengan masalah.
Misalnya. Menurut Mbak Mila.
Lebih banyak mana?
Kalau dipikir-pikir ya, sampai saya umur
Nikmat Allah jauh. Banyakkan nikmat. Jauh.
Tapi kalau kita suruh menghitung.
Kita lebih pintar menghitung nikmat.
Masalah. Betul, Masya Allah. Kadang-kadang lebih pintar.
Ngitung masalah Ahilman, Masya Allah. Padahal di
Quran, nikmat itu digambarkan.
Begitu banyak. Bahkan kalau
Engkau menghitungnya, gak akan bisa menghitungnya.
Tapi kalau masalah itu di.
Menggunakan kata min.
Min itu sedikit saja. Makanya tadi.
Di ayat yang saya baca.
Lebih lihat kepada masalah.
Sehingga nikmat yang besar dari Allah.
Itu gak pernah kamu lihat.
Ahilman, ini menarik sekali. Kita akan lanjutkan.
Pada segmen berikutnya, pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, terima kasih.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Sabar Saat Sakit.
Ahilman, kita lanjutkan. Yang pertama tadi.
Saat kita dikasih hadiah ya.
Bahasanya ya sama Allah.
Sakit yang pertama ridho. Berikutnya apa Ahilman?
Yang kedua adalah.
Ganti mengeluh dengan berzikir.
Sedih itu boleh.
Gelisah itu boleh, yang tidak boleh adalah.
Berlarut dalam kesedihan.
Berlebihan dalam kegelisahan.
Yang sering kali membuat.
Gelisah itu menjadi-jadi.
Yang terus meratapi dan meracau.
Dengan kalimat yang tidak baik.
Makanya kalau kita sedih nangis boleh.
Tapi yang tidak boleh itu adalah.
Berkata-kata yang buruk.
Jadi kalau misalnya merintih lagi sakit nih.
Merintih berlebihan, mengeluh, sebaiknya.
Diganti dengan zikir.
Karena itu kan jadi bikin tambah.
Psikologis kita juga tambah hancur kan.
Maka ganti keluhannya.
Ganti mengeluh dengan.
Astagfirullahaladzim, ya Allah sakit.
Jadi itu mengalihkan fokus kita pada.
Mengeluh yang berlebihan.
Sehingga kalimat yang keluar adalah zikir. Iya.
Nah, yang ketiga.
Ketika dikasih sakit.
Kita segera minta ampun, bertobat.
Karena boleh jadi apa yang kita rasakan hari ini adalah.
Cara Allah sedang menghapuskan.
Dan apa-apa musibah yang diterima oleh dirimu.
Itu disebabkan karena ulah tangan perbuatanmu.
Dan Allah sedang memaafkan.
Lebih banyak kesalahan dirimu.
Jadi itu tuh akan lebih membuat kita jadi lebih.
Lebih terbukalah hatinya.
Nah, yang keempat, hadirkan.
Sikap khauf dan roja.
Maksudnya apa? Khauf, rasa takut.
Karena dosa yang banyak.
Kita khawatir dan takut dengan siksanya Allah.
Tapi kita berharap dengan rahmatnya Allah gitu.
Oh ya Allah.
Ini rasa sakit yang aku terima.
Aku tahu engkau tidak akan mungkin memberikan.
Sakit ini kecuali Engkau sedang memberikan.
sakit yang terbaik
Jadi ada harapan itu gitu.
Dan harapannya jangan digantungkan kepada manusia.
Tapi digantungkan kepada Allah.
Karena yang maha menyembuhkan adalah Allah.
Nah, yang kelima ya tentu berobat.
Jadi bukan berarti gitu.
Kan Allah yang menyembuhkan.
Udah diem aja. Enggak.
Tetap dia ikhtiar.
Nahnu bitakhyir wallahu bitakdir.
Tugas kita berikhtiar.
Dalam ikhtiar itu ada pahala.
Tanya kepada ahlinya. Itu adalah ibadah.
Sebenarnya. Untuk apa?
Untuk mengantarkan kita pada level.
Yang bisa kita dapatkan.
Dan ingat, kalaupun sembuh.
Bukan karena dokternya.
Bukan karena obatnya.
Tapi tentu semuanya karena Allah.
Jangan terlalu bergantung pada ikhtiar.
Tapi bukan berarti ikhtiar itu.
Jangan dihadirkan, harus dihadirkan.
Karena itu adalah bagian pahala untuk kita.
Saat kita berikhtiar.
Maka Allah curahkan banyak pahala kepada kita.
Jadi pas ikhtiar tadi.
Juga niatkan ya sebagai bagian.
Bagian dari ibadah kita kepada Allah.
Lima adab ketika lagi dikasih sakit.
Yang kedua, ganti mengeluh dengan berzikir.
Tiga, segera bertobat minta ampun.
Khawatir ada dosa yang pernah kita lakukan.
Yang keempat, hadirkan sikap.
Takut dan penuh harap. Dan yang kelima.
Berikhtiar untuk mendapatkan kesehatan.
Catat tuh poin 1 sampai poin 5.
Masya Allah, ini luar biasa. Sebenarnya resep.
Resep untuk menghadapi.
Ujian di kala sakit itu sudah kompak.
Tadi Ahilman jelaskan dari nomor 1 sampai nomor 5.
Nah, Ahilman, seperti biasa sudah ada pertanyaan juga.
Yang masuk ke Gapai Kemuliaan.
Kita akan simak bersama. Mari.
Nah, ini pertanyaan melalui email ya.
Assalamualaikum Ustadz, apabila kita sedang diuji,
Dengan sakit yang
Juga tak kunjung sembuh, sudah berobat.
Ke sana kemari tapi belum juga sembuh.
Bagaimana kita sebagai muslim harus menyikapi.
Ketika kita sakit tentu kita berharap sembuh.
Tapi sebenarnya kalau kita bicara.
Yang diinginkan oleh.
Rasa sakit itu datang dalam hidup kita.
Menginginkan kita itu bisa lebih dekat.
Dan taat sama Allah.
Allah ingin hapuskan dosa kita.
Allah ingin bikin kita jadi.
Lebih sadar gitu ya.
Lebih memahami arti hidup.
Maka satu kali ada seorang nabi yang sakit ya.
Dan istrinya kan pernah bilang.
Begini, engkau kan nabi.
Engkau minta aja sama Allah buat disembuhkan.
Tapi beliau hanya menjawab.
Kalaupun dengan rasa sakit ini.
Menambah rasa sayangnya Allah kepada diriku.
Maka aku lebih ridho dengan sakit yang
Aku rasakan dibanding sehat yang
Jadi ternyata puncak.
Dari rasa sakit itu bukan sembuh.
Dari sakit itu adalah.
Saat Allah makin cinta.
Nah, tadi yang bertanya.
Jika dalam rasa sakit yang kita rasakan tuh menjadikan kita tuh.
Ngerasa dicintai sama Allah.
Maka boleh jadi itu yang terbaik.
Yang bisa kita dapatkan.
Maka ridholah tentu.
Tapi jangan berhenti berikhtiar terus.
Kan kita nggak pernah tahu.
Hanya sekedar menyembuhkan.
Jadi kalau hanya sekedar menyembuhkan.
Bagi Allah sangat mudah.
Itu kan permintaan yang suka kita minta.
Ishfi, ya Allah sembuhkan aku, kan gitu ya.
Bahwa tidak ada yang bisa menyembuhkan.
Kecuali Engkau antasyafi.
Engkau yang Maha menyembuhkan.
Jadi semua dikembalikannya ke Allah.
Nah, selain itu kan juga ada doa.
Kalau kita sakit kan kalimatnya.
Semoga Allah berikan kesembuhan.
Tohurun, Allah sedang mensucikan dirimu.
Masya Allah gitu.
Yang sering membuat rasa sakit itu.
Yang perlu dilembutkan pertama kali adalah hati.
Kembali kepada lima adab tadi.
Insya Allah akan membantu proses.
Tentu dengan ikhtiar kita berobat seperti biasa.
Tapi yang tadi.
Karena gini, begitu banyak.
Yang hinggap dalam tubuh kita.
Ditelusuri lebih dalam karena.
Ada penyakit hati yang.
Membelenggu diri kita.
Rasa marah yang berlebihan.
Ini makin dirawat nih.
Di hati kita.
Pada akhirnya hati yang kotor itu.
Nanti akan membawa.
Pada anggota tubuh.
Kita yang kemudian jadi sakit juga gitu.
Coba direnungi gitu ya.
Kira-kira ada salah siapa?
Apakah mungkin kita zolim sama orang lain? Misal pernah ada kezoliman.
Makin kita sadar, makin kita ngerti.
Itu nanti akan bereaksi tuh.
Ya Allah, ampuni semua dosa-dosaku.
Kemudian kita berobat dengan jalan Allah.
Terus, ya dengan sendirinya Allah.
Ringankan gitu. Sampai pada titik.
Terakhirnya Allah berikan ketenangan gitu.
Jadi yang paling penting.
Ketika kita dikasih ujian itu kan bukan hanya.
Solusi, tapi kita dikasih rasa.
Tenang untuk melihat ujian itu dalam.
Perspektif yang lebih menenangkan. Itu yang paling penting.
Setuju, Ahilman. Makanya lagi dikasih sakit.
Tentu kita doakan.
Semoga Allah berikan kesembuhan. Amin. Dan Allah.
Berikan kesabaran, ketabahan.
Serta dibalik sakit Allah.
Allah sedang menggugurkan.
Dosa kita. Jadi kalau kita misalnya.
Mau ngeluh karena mungkin rasa sakit yang tidak tertahankan.
Ingat aja ya Ahilman bahwa Allah ini.
Sedang menggugurkan dosa, menggugurkan dosa gitu.
Jadi makin terasa sakitnya.
Makin berat sakitnya.
Dan makin ridho kita dengan.
Di saat itulah Allah bersihkan dosa-dosa kita.
Makanya ada seseorang.
Yang ketika nanti dihisabnya.
Ringan. Salah satunya.
Karena apa? Karena aku lebih.
Dahulukan ujianmu di dunia katanya.
Termasuk dengan rasa sakit.
Yang kamu rasakan ketika di dunia.
Ahilman, pertanyaan saya.
Ada mungkin orang-orang yang menganggap bahwa.
Sakit itu walaupun.
Misalnya kita ya yang sudah mungkin sedikit.
Sabar atau ilmu bagaimana.
Harus menghadapi sakit begitu ya.
Ketika sakit itu, iya Allah cinta sebenarnya.
tapi ada mungkin beberapa orang yang menganggap
Ini jangan-jangan hukuman nih.
Dari Allah. Sebenarnya boleh juga ya kita menganggap.
Itu sebagai bentuk kita nanti untuk.
Tapi kalau saya tetap lebih.
Lebih senang dengan.
Kalimat Allah sedang mencintai kita.
Allah sedang merindukan kita. Definitely ya.
Ingat-ingat dua saja.
Kalau Allah mengujimu.
Di saat engkau masih bertakwa kepada
Allah, masih taat kepada Allah.
Tapi Allah masih mengujimu.
Maka Allah sedang siapkan dua hal untukmu.
Satu, Allah sedang menghapuskan kesalahanmu.
Sebelum engkau taat kepada Allah ada kesalahan.
Yang tanpa disadari engkau lakukan.
Atau yang kedua.
Allah ingin mengangkat derajatmu.
Allah sedang menyiapkan tempat terbaik untuk dirimu gitu.
Nah, ini tuh berlaku.
Kayak buat bisikan dalam hati kita aja ya.
Tapi jangan jadi.
Ucapan bagi orang lain ya.
Ada teman kita yang lagi diuji.
Minta ampun. Iya.
Itu gitu. Itu nanti malah bikin tambah down. Malah down ya.
Banyak istighfar, Allah lagi angkat derajatmu.
Ini kan kadang kadang suka gitu.
Kalau orang lain yang diuji, banyak dosa sih kamu mah.
Kalau kita lagi diuji.
Lagi diangkat derajatnya.
Jadi kadang gak seimbang gitu cara melihatnya.
Jadi itu berlaku.
Untuk diri kita pribadi.
Malah sebaliknya, kalau kita diuji secara pribadi.
Tapi kalau orang lain yang diuji.
Kita bilang Allah lagi angkat derajatmu.
Itu akan jauh lebih menyenangkan.
Dan gak apa-apa menyenangkan hati.
Saudara kita, kerabat kita yang sedang sakit.
Memang harus ya Ahilman ya.
Dan itu yang dibutuhkan. Makanya kalau ada orang yang sakit itu.
Salah satu yang harus kita hadirkan adalah apa?
Menguatkannya. Jangan sampai kemudian.
Ini mah gak akan lama lagi kelihatannya.
Tetangga kemarin juga sama kayak kamu begini.
Jadi dia malah down.
Untuk kita bahas di segmen berikutnya.
Terkait kalau kita misalnya menjenguk orang sakit.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Sabar Saat Sakit.
Ini menarik Ahilman.
Misalnya kita mau menjenguk mungkin teman, kerabat, saudara yang juga sedang sakit.
Adabnya seperti apa sih saat menjenguk?
Tentu kita tuh datang.
Untuk menghadirkan kebaikan kepada orang yang sedang sakit.
Nah, tentu semangatnya dengan mendoakan yang baik-baik.
Tadi kita bacakan doanya ya.
Atau Allahumma Rabbana.
Yang pertama, semangatin dia.
Nah, yang kedua, untuk meyakinkan bahwa dia nggak sendiri gitu.
Orang sedang sakit kan banyak kehilangan tadi tuh.
Termasuk dia hilang teman tuh ngerasanya.
Kok sekarang nggak Nah, jadi.
Hadirnya kita menyemangati bahwa.
Kamu gak sendiri gitu. Nih kamu.
Kamu ada aku di sini gitu.
Nah, yang ketiga tentu untuk.
Membahagiakan dia. Makanya.
Kalau ada orang sakit itu kita tanya sebenarnya.
Lagi pengen apa?
Aku bawain ya.
Jangan sampai begini.
Ada orang yang jenguk sakit temennya.
Di rumah sakit ada buah-buahan.
Malah dimakan sama yang jenguk gitu.
Ini kadang-kadang suka aneh-aneh aja kan.
Justru kita tuh bawain dia.
Oke, mungkin kalau makanan kan terbatas ya.
Karena dokter mungkin ngasih.
Resep nggak boleh ini, ini, ini.
Mungkin kita bisa kasih apa sesuatu yang bikin dia tuh jadi.
Jadi senang gitu.
Kira-kira apa yang mau dibawain apa?
Bahkan mungkin kirim sesuatu yang lucu-lucu yang bisa bikin ketawa.
Itu juga bisa ya. Positive vibes.
Kita ini harus dikuatin gitu.
Misalnya ya termasuk kita kirim-kirim.
Video misalnya tausiah ustadz yang menenangkan hati.
Biar dia tuh jadi lebih semangat gitu.
Dengan itu semua gitu.
Jadi tiga tuh. Satu, datang untuk.
Menyemangati dan mendoakan.
Yang kedua datang untuk.
Membersamai dia bahwa dia nggak sendiri.
Dan yang ketiga untuk menghibur dia bahwa dia.
Kuat menjalani apa yang.
Dijalankan ini. Nah, sebenarnya juga.
Yang harus didoakan itu bukan orang yang sedang sakit.
Orang sedang sakit itu doanya mustajab tuh.
Iya ya. Jadi kalau ada orang yang sakit.
Misalnya, doain aku ya sembuh, iya.
Kamu juga doain aku ya. Jadi saling Bisa.
Ya begitu ya. Bisa.
Ya kan mereka lagi sakit, lagi dalam keadaan.
Ya maksudnya terpuruk kan.
Itu kan doa-doa yang sangat mustajab.
Betul. Bukankah di antara doa yang
Dikabulkan doa yang terzolimi.
Artinya yang sedang tersakiti.
Nah, ini kan juga jenis kondisi yang bisa mendapatkan kebaikan.
Di dalam. Maka saling mendoakan.
Aku doakan dirimu diberikan kesembuhan.
Kamu juga didoakan makin disayang.
Sama Allah. Jadi dua-duanya baik.
Masya Allah, ini sebenarnya kalau mau lanjut.
Masih bisa Ahilman, tapi sayang sekali kita sudah sampai.
Di penghujung program Gapai Kemuliaan, pemirsa.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menjadikan.
Kita menghadapi kehidupan yang jauh lebih baik lagi.
Dan kita bisa menjadi pribadi atau hamba Allah.
Yang insya Allah, insya Allah, insya Allah.
Jauh lebih soleh. Amin ya rabbal alamin.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada.
Gapai Kemuliaan berikutnya. Wabillahi taufik walhidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh